Risa, tadi katanya ada yang kamu mau.
Biasanya kalau gue lagi makan tuh gue suka lupa.
Ntar aja ya, tunggu habis dulu.
Kalau nungguin kamu selesai makan mah gak selesai-selesai.
Banyak banget makanan kamu.
Pagi-pagi dua bujang darah aku ini nampaknya udah sibuk betul.
Apa yang kau buat pagi-pagi?
Di rumah putraku.
Kok ayah manggil Kay Putri Gumara?
Namanya Kay atau Sekar?
Aku tahu, Nak.
Kau belum jawab aku.
Kenapa kau pagi-pagi sudah datang ke rumah putraku?
Kalau tak biasa berbohong.
biar aku yang berbohong
Sebaiknya jangan berbohong.
Aku ini orang tua.
Sudah makan asam garam.
Jadi kalaupun mau berbohong sama aku percuma.
Kemarin saya dengar.
Pak Wo, Mak Cikarina, dan suaminya itu adalah orang Sumatera.
Apa itu benar?
Dan nama suaminya Makcik Karina kau itu adalah Pakcik Limbubu.
Kami orang Sumatera.
Apa kalian percaya?
Soal legenda manusia harimau.
Ada dua hal yang harus kalian ketahui.
Apabila ada asap, tentu ada api.
Dan apabila ada sebuah kisah, tentu ada sumbernya.
Aku mungkin ngomong terlalu berbelit-belit.
Kisah itu berdasarkan kisah nyata.
Berarti Pak Wo percaya dong soal legenda manusia harimau itu?
Menurut saya tugas kalian adalah kuliah.
Jadi orang yang baik, benar, baik buat bangsa kalian dan buat negara kalian.
Dan cerita tentang manusia harimau itu jauh di luar konteks.

Kalau gitu, Kay pergi kuliah dulu ya.
Cepat kali kau pergi, Kay.
Iya, Lang. Aku ada kelas pagi.
Kok tidak ada kuliah pagi?
Nggak ada ya. Alam nggak ada kelas pagi.
Kay pamit dulu ya.
Ayah harus lihat video ini.
Ada apa ya?
Saya harus menemui Humbalang lagi hari ini.
Abang buru-buru kenapa?
Kalau akhir-akhir ini saya udah ngecewain kamu.
Banyak orang itu emang susah untuk melupakan masa lalunya, Bang.
Tapi karena aku mencintai abang apa adanya.
Jadi aku akan terima apa pun itu keputusan Abang.
Ya, tapi tetap aja, saya ini jadi ngerasa nggak enak.
Kamu.
Dia ada di Jakarta.
Dan saya dan dia mau ngobrol tentang anak kita, masa depannya seperti apa.
Semalam saya ke rumah mertuanya dan kebetulan dia ada di sana.
Dan dia bersama adik saya Karina.
Oh, adek abang lagi ada di Jakarta?
Iya, dia ada urusan bisnis, bisnis kayu.
Loh, kenapa abang gak ngajak ke rumah?
Kemarin Karina udah saya ajak ke rumah, tapi dia belum bisa.
Ya udah bang, pokoknya aku pasti akan mendoakan yang terbaik untuk abang.
Gak perlu buru-buru kok.
Sekarang aku lega.
Harddisk yang aku ambil udah aku kembaliin.
Bukannya ini jejak harimau.
Jejaknya mengarah ke sana.
Sebaiknya aku ikuti, siapa tahu aku mendapatkan petunjuk.
Ke mana pun jejak harimau ini, harus tetap aku ikuti.

lo gak liat nih loh yang gua lagi makan
Risa.

Lo gak liat nih gue lagi makan. Biasanya kalau gue lagi makan.
Gue suka lupa. Ntar aja ya, tunggu habis dulu.
Kalau nungguin kamu selesai makan mah gak selesai-selesai.
Banyak banget makanan kamu.
Yang namanya orang habis makan itu harus minum.
Menurut papa gue.
Sakti itu anak pungutnya Kira.
Aku gak salah denger nih.
Lo gak percaya sama gue?
Info dari gue tuh mahal tau gak?
Jangan-jangan kalau omongan kamu benar.
Sakti itu ada hubungannya sama legenda manusia harimau.
Manusia harimau lagi, manusia harimau lagi.
Kenapa sih semuanya itu selalu lo hubungin sama manusia harimau?
Anak buahnya Kiratus.
Bukan ada hubungannya sama manusia harimau.
Kalau di kampung gue itu.
Biasanya manusia harimau itu cuma legenda.
Mereka sengaja bikin ala-ala manusia harimau gitu.
Biar manusia peduli sama lingkungan.
Biar manusia tuh gak bunuh-bunuh hewan liar gitu.
Lo sekali lagi kayak gini ya.
Sibuk sama imajinasi lo sendiri.
Yang gak jelas.
Masa cuma gara-gara aku ngurusin legenda manusia harimau.
Yang menurut kamu gak masuk akal.
Kamu musuhin aku sih?
Emangnya kenapa?
Sekarang itu teknologi udah makin maju.
Apa-apa sekarang tinggal geser, pencet.
Tapi Kay, ini tuh soal manusia harimau.
Yang lo gak bisa hubung-hubungin sama teknologi.
Terus mau kamu apa sih, Riz?
Gue mau mulai detik ini.
Lo gak usah ngomongin soal manusia harimau lagi depan muka gue.
Lo tau gak manusia harimau yang sebenarnya siapa?
Sekarang aku tahu.
Siapa diri kau sebenarnya?
Kau adalah harimau jadi-jadian.
Apa maksud kau bicara seperti itu?
Putra, lo tuh kalau cemburu ya cemburu aja dong.
Gak usah fitnah selebay itu.
Kejam banget sih.
Ini sama sekali bukan fitnah, Alina.
Sebenarnya sejak kejadian malam itu.
Aku yakin ada sesuatu di dalam diri Sakti.
Itu kenapa aku melarang kau, Alina.
Dekat-dekat dengan orang ini.
Kalau nggak percaya.
Ini kau kan, Sakti?
Jangan sembarangan kau kalau bicara.
Kok jangan nambah-nambah masalah saya?
Sekarang kau nggak bisa ngelak lagi, Sakti.
Karena aku punya bukti yang lebih kuat lagi.
Kau ingat dengan robekan baju ini?
Aku ingat betul, Sakti.
Kapan kau diculik?
Kau pakai baju ini kan?
Dan robekan baju ini.
Aku temukan di lahan kosong.
Yang aku yakin itu tempat persembunyian kau.
Terakhir jejak harimau yang aku temukan.
Karena setahu aku,
Kalau manusia berubah menjadi harimau.
Semua bajunya robek.
Nggak salah lagi sama.